Emas sudah dipersembahkan oleh dari cabang bulu tangkis. Bagaimana dengan tim bulu tangkis Indonesia?
Kapan mereka akan pulang ke tanah air, Angga?
Ya, memang kalau kita bicara tentang tim bulu tangkis Indonesia, mereka sudah menyelesaikan semua pertandingannya.
Terakhir Tontowi Ahmad Liliana Natsir mempersembahkan medali emas bagi Indonesia.
Dan sampai kemarin sudah tidak ada lagi jadwal pertandingan.
Dan menurut rencana, tim bulu tangkis Indonesia ini akan kembali ke Jakarta pada tanggal 21 dan akan tiba di tanah air pada tanggal 20.
Namun untuk mengisi kekosongan dan menunggu hingga jadwal kepulangan ke Indonesia tiba,
Tim bulu tangkis Indonesia ini menyempatkan diri untuk sekedar refreshing atau menyegarkan pikiran.
Dengan mengunta favorit di kota Rio de Janeiro, yaitu mengunjungi patung Kristus Sang Penebus.
Di lokasi wisata ini memang menjadi salah satu lokasi.
Wisata favorit karena di tempat tersebut pengunjung bisa melihat pemandangan indah dari atas kota Rio de Janeiro.
Dan kesempatan ini tentunya juga tidak disia-siakan oleh peraih medali emas bagi Indonesia, Liliana Natsir.
Yang menyempatkan diri datang sana bersama teman-teman.
Namun sayangnya Tontowi Ahmad tidak dapat bergabung karena dikabarkan Tontowi Ahmad masih dilanda kelelahan.
Dan ada sedikit masalah di pinggangnya.
Namun Liliana Natsir saat saya temui tadi tampaknya cukup enjoy.
Dengan perjalanan wisata yang dilakukannya siang tadi. Dan ini sedikit komentar dari Liliana Natsir.
Baru kali ini. Jadi ya pertama kali dan excited banget.
Dan mungkin belum tentu ke sini lagi sih, soalnya perjalanan ke sini jauh banget, capek juga, dan naik tangganya lumayan.
Tapi setelah bertanding di Olimpiade terus ngeliat kayak gini, terbayar capeknya nih, Mbak?
Ya, terbayar banget lah.
Maksudnya sekarang udah.
Tinggal menikmati aja.
Kemarin udah berjuang, sekarang menikmati pemandangan di kota Rio ini.
Erlangga Wisnuaji, terima kasih atas.

Nasir berhak untuk sedikit bersantai setelah berjuang.
Baik, Angga, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Rio de Janeiro, Brasil.
Dan kami tunggu kepulangan Anda beserta para atlet yang telah membanggakan Indonesia.
Terima kasih, Angga.